Kalau kita berdoa dan bertobat sungguh-sungguh.
Siapa tahu Allah mau kasihan sama kita.
Iya, di situ kan tercantum nama Pak Haji sebagai direktur utama perusahaan ini, ya kan?
Nah, saya khawatir nih, mereka akan curiga bahwa perusahaan kita ini milik Pak Rudi.
Dan kalau hal itu sampai terjadi dan Elang membawa kasus ini ke pengadilan, bahaya.
Mereka pasti akan tahu kalau Pak Rudi sedang memanipulasi perusahaan.
Soalnya sebelum perusahaan ini dinyatakan bangkrut, perusahaan ini ternyata milik Ibu Gita.
Aduh, kalau begini urusannya ntar gue keseret-seret juga lagi. Ah.
Ya pastilah, kita pasti bakal diseret dan kita dipenjara.
Nah, makanya gimana caranya Pak Haji itu mencegah Elang supaya dia tidak tahu kalau perusahaan ini milik Pak Rudi.
Eh, Din, semua.
Alhamdulillah ya. Sekarang ini udah sedikit lagi Kunanta akan selesai.
Bener tuh Bang Muklis.
Kalau kita kerja bakti pasti cepet kerjaannya.
Patakan yang bilang tuh.
Bercerai kita runtuh, bersatu kita teguh.
Kenapa muka lo sempat begitu?
Hah, lagi ada masalah, berantem lagi melang.
Karena gue udah bilang jangan deket-deket sama dia.
Ini bukan masalah sama Elang, Cang.
Ya sama Encang.
Lah, kenapa sih sama gua?
Kenapa Icang mau sih?
Jadi direktur bohong-bohongan di perusahaannya Pak Agus.
Sarah tahu kok.
Acang tahu maksudnya Sarah apa.
Kenapa sih Incang mau jahatin Elang?
Cang tahu nggak?
Sekarang Elang sama mamanya lagi nyewa pengacara untuk ngasusin perkara ini, Cang, ke pengadilan.
Karena Pak Rudi udah seolah-olah ganti nama perusahaan jadi nama orang lain.
Ya itu Ujang Badrun jadi direkturnya.
Ini tuh udah penipuan.
Penipuan ini pasti kebongkar, Cang.
Kalau udah kebongkar, Encang Badrun bisa masuk pengadilan karena udah sekongkol sama Pak Rudi.
Kalau nggak lo bujukin Elang supaya jangan bawa ini ke pengadilan deh.
Maafin Sarah, Cang.
Tapi Elang sama mamanya emang punya hak untuk mengadukan ini ke pengadilan.
Sarah gak bisa ngebantu apa.
Ya, jadi tadi kita udah dapetin company profile-nya ada di Rahmat sekarang.
Ya, jadi ternyata Om Badun tuh direktur utama perusahaan itu.
Elang yakin kalau perusahaan itu tuh dipimpin sama papa dari dalam penjara.
Dan Om Badrun cuma boneka doang di situ.
Mas Rudi itu benar-benar keterlaluan.
Besok Mama akan telpon pengacara Mama.
Agar perusahaan yang dipegang Mas Rudi itu bisa kembali ke kita ya, Lang.
Apanya yang gawat sih, Bang?
Ini si Elang ternyata udah tahu kalau gua jadi direktur bohong-bohongan.
Nah, dia itu cari pengacara mau gugat dan bawa ke pengadilan.
Serius, orang tadi si Sarah cerita sama gua.
Ya Allah, Gusti.
Ntar dulu, ini masalah satu aja belum kelar.
Udah ada lagi nih masalah, gue pusing banget.
Loh, memangnya ada masalah apa lagi toh, Bang?
Eh, ini uang pesantren kudu diganti tuh.
Deposito kagak bisa dicairin.
Kagak tabungan lain.
Tuh, Bang.
Kita pasti dibilang kita korupsi uang Kunanta, Bang.
Kok hidup kita jadi begini ya, Pak?
Lo kenapa begitu sih?
Udah pasti, Bang.
Ah, lu pakai nakut-nakutin gua segala, pakai ngomong begitu lo.
Udah mendingan sekarang lo jualin tuh semua perhiasan lo ya.
Semua-muanya lo jualin.
Supaya uang itu yang kunanta bisa keganti begitu.
lagian kalo ini semua ditutupin tuh ya bang
Kalau ini semua dijual, Bang.
Gak mungkin nutup buat balikin uang Kunanta.
Kok bisa?
Karena kan sebagian perhiasan aku itu, Bang, imitasi.
Itu azan maghrib, Bang.
Lebih baik abang sholat dulu sana ke musola.
Berdoa sama Allah.
Siapa tahu ada jalan terbaik buat kita, Bang.
Kalau kita berdoa dan bertobat sungguh-sungguh.
Siapa tahu Allah mau kasihan sama kita.
Allahu Akbar, Allahu Akbar.
Allahu Akbar, Allahu Akbar.
Illallah. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
Al Mukarram jadi imam sholat.
Al Mukarram lebih berhak.
Lo yang lebih pantas jadi imam.
Saya nggak salah dengar nih kok.
Kok tumben ya?
Assalamualaikum.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Para santri sekalian yang Ustadz banggakan.
Al Mukarram Haji Badrun yang saya hormati.
Hari ini kita akan membahas.
Betapa Allah tidak luput dari apa yang kita kerjakan.